Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Iza Mahendra.
Mengumumkan hasil rapat pleno Dewan Pimpinan Pusat.
Yang memutuskan mendukung Jokowi Maruf Amin.
Dalam rapat koordinasi nasional yang digelar di Jakarta Utara minggu kemarin.
Yusril mengatakan keputusan ini telah melalui proses musyawarah.
Dan bukan keputusan pribadi yang dibuat olehnya.
Yusril mengimbau agar para fungsionaris PBB mentaati keputusan ini.
Tapi tidak melarang bila ada yang berbeda pendapat.
Fungsionaris partai tetap diberi kebebasan untuk mendukung Prabowo Sandi secara pribadi.
Tanpa khawatir dikenakan sanksi oleh partai.
Kesimpulannya adalah bahwa Partai Bulan Bintang setelah menimbang berbagai hal.
Telah memutuskan untuk memberikan dukungan politik.
Kepada pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor
Insinyur Haji Joko Widodo.
Dan Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Kepada seluruh.
Fungsionaris dan anggota Partai Bintang, Bulan Bintang.
Untuk mematuhi dan mentaati keputusan ini.
Dengan ketentuan juga.
Dengan menghargai adanya perbedaan-perbedaan pendapat.
Yang mungkin ada di dalam Partai Bulan Bintang.
Di sisi lain, keputusan PBB mendukung Jokowi Ma'ruf.
Membuat heran adik Prabowo Subianto Hasim Djojohadikusumo.
Kepada detik.com, Hasim mengklaim.
Dia mengetahui alasan PBB membelot.
Namun enggan memberitahu wartawan.
Nada sumbang pun datang dari caleg dan kader PBB Novel Bamukmin.
Dia menilai Yusril salah langkah.
Dan akan membuat PBB tenggelam.
Selain itu, dukungan PBB ke Jokowi Ma'ruf.
Semata-mata diberikan karena ada tekanan dari Yusril.
Sementara itu, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno.
Menyatakan menghormati keputusan Partai Bulan Bintang.
Untuk Pilpres mendatang.
Meski begitu, Sandi yakin mayoritas kader dan simpatisan PBB.
Tetap mendukung dirinya dan Prabowo.
Maupun partai bebas untuk menentukan pilihannya.
Dan kita hormati keputusan tersebut.
Namun kami yakin dengan 80 hari tersisa.
Aroma perubahan ini semakin terasa.
Jadi ada diskoneksi.
Karena kemarin kami di Madura.
Khususnya di Pamekasan.
Teman-teman PBB di sana menyatakan dukungan.
Dan tadi juga waktu kami di Bangkalan.
Beberapa teman-teman PBB.
Jadi ada sebuah diskoneksi antara elit dan akar rumput.
Tapi itu kita maknai sebagai
Satu keindahan dalam berdemokrasi.
Gelagat Partai Bulan Bintang merapat ke pasangan calon 01.
Sebenarnya sudah terlihat tatkala Yusril menerima tawaran.
Sebagai pengacara Jokowi Maruf Amin November 2018 silam.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Partai Bulan Bintang telah melabuhkan hatinya.
Meskipun artinya pindah ke lain hati.
Dalam politik ini hal biasa.
Tapi tentu ada komitmen yang dipertanyakan.
Malam ini di studio sudah hadir Yusron Iza Mahendra.
Ketua Komite Aksi Pemenangan Pemilu Partai Bulan Bintang.
Bang Yusron, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini. Kemudian.
Kemudian juga ada Ahmad Riza Patria.
Ketua DPP Partai Gerindra.
Bang Riza, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi sebenarnya kalau misalnya dalam politik tidak perlu ada yang kaget.
Tidak perlu ada yang surprise gitu ya, Bang Yusron.
Ini biasa saja gitu.
Begitu karena ya dinamika politik itu amat tinggi.
saya yakin beliau pun juga
Jadi bahkan kalau kita berbicara tentang orang menentukan pilihan.
Ada kalanya di dalam bilik suara orang baru menentukan.
Jadi memang pada last minute itu situasi berubah, itu hal yang biasa.
Nah, bahkan kalau kita tarik apa ke yang lebih luas.
Orang berkata tidak ada persahabatan yang abadi kalau di dalam politik itu.
Tidak ada musuh yang abadi.
Yang abadi adalah kepentingan nasional.
Yang abadi adalah kepentingan partai.
Jadi saya kira itu dinamika merupakan hal yang biasa.
Dan untuk saat ini kepentingan partai kalau tadi dikhawatirkan.
Kalau misalnya berpisah dengan.
Kemudian PBB mungkin agak kehilangan arah.
Kehilangan suara kemudian dari pemilih Islam terutama.
Jadi begini, sebenarnya saya ingin menceritakan latar belakang.
Tentulah segala sesuatu tidak mungkin terjadi tanpa ada suatu sebab.
Tidak mungkin tanpa ada suatu pertimbangan.
Jadi dulu waktu ada tawaran tentang koalisi keumatan.
PBB ikut di dalam koalisi keumatan itu.
Jadi waktu itu muncullah beberapa nama ya yang digadang-gadang.
Saya pun juga ikut di Hotel Peninsula kalau nggak salah di Slipi sana.
Waktu Ijtima Ulama yang pertama.
Nah, lalu kemudian ternyata muncul dua calon yang ditawarkan oleh Ijtima Ulama.
Yang ditawarkan kepada Pak Prabowo.
Nah, yaitu Habib Assegaf, Al-Jufri dan Ustadz Uwas.
Nah, tetapi kan kita melihat kenyataannya.
Realitanya yang saya bicarakan.
Kedua orang itu mungkin tidak cocok bagi Pak Prabowo.
Jadi beliau katakanlah tolak.
Nah, kemudian dari Pak Prabowo muncul calon Pak Sandiaga Uno.
Ya secara pribadi kawan dekatlah saya, adik saya lah dari segi usia kan.
Nah, kami melihat di sini, kemudian pada saat ijtima ulama kedua.
Yang terjadi adalah Ijtima Ulama kedua itu mengapprove.
Pilihan Pak Prabowo untuk berpasangan dengan Sandi.
Di sini muncul kami berpikir dari pihak Partai Bulan Bintang.
Sebenarnya siapa yang mengikuti siapa di sini?
Pak Prabowo mengikuti ijtima ulama atau ijtima ulama yang mengikuti Pak Prabowo?
Ya, mungkin lebih dapat dikatakan dari segi logika dan kenyataannya.
Ijtima ulama lah yang mengikuti Pak Prabowo.
Yang diajukan oleh Pak Habib Rizieq itu dua calon yang boleh katakan ustadz dua-duanya.
Ya wajarlah, ijtima ulama.
Para ulama berharap kepentingan umat Islam akan terwakili secara lebih baik kan.
Maka diutuslah dua calon yang ternyata dua-duanya tidak disetujui oleh Pak Prabowo.
Di situ saya berpikir, kalau seandainya memang kita berpikir tentang kepentingan umat Islam.
Dengan tanpa mengurangi hormat saya kepada Bapak Sandiaga Uno.
Kiai Ma'ruf lebih ustadz dan lebih Islam daripada Sandiaga Uno di dalam hal kepemimpinannya.
Oke, itu kemudian poin-poin utamanya kemudian untuk jadi pertimbangan.
Satu langkah sudah dilakukan ketika Bang Yusril menjadi kuasa hukum dari Jokowi dan Ma'ruf.
Tapi kalau misalnya dari Bang Ariza, bagaimana bukan ini alasan.
Tapi kalau misalnya ini kemudian disampaikan, itu artinya ada komitmen.
Dan kalau kembali soal komitmen itu apa?
Apakah ada suatu hal yang disesalkan oleh teman-teman BPN bahwa ini lepas lagi nih?
Jadi yang pertama kami bersyukur berterima kasih 2014 PBB, Bang Yusril dan teman-teman mendukung Prabowo Hatta.
Dan dukungan itu sangat terasa, sangat berarti hingga hari ini.
Kemudian yang kedua terkait istimewa ulama, memang kan ada beberapa nama.
Kemudian akhirnya karena partai ini Prabowo tidak bisa memutuskan sendiri.
Maka perlu dukungan PKS, PAN, dan Demokrat dan partai lainnya.
Maka diputuskanlah tanpa bermaksud lain hari Sandiaga Uno yang bisa diterima oleh semua partai ketika itu.
Dan alhamdulillah Ijtima Ulama merestui dan mendukung.

Bukan maunya Pak Prabowo.
Tapi maunya semua partai sebagai jalan tengah.
Yang ketiga, tentu kami sebagai partai atau sesama partai memahami ya, partai masing-masing, menghormati dan menghargai.
Tidak hanya PBB, partai-partai lain yang mendukung Pak Jokowi kami hormati.
Tentu teman-teman partai pendukung Pak Jokowi juga menghormati partai-partai pendukung Prabowo Sandi.
Itu sudah dipahami.
Memang PBB agak berbeda mungkin.
Karena sebelumnya kan mendukung Prabowo begitu.
Tapi kan juga ada partai lain yang juga mendukung Pak siapa namanya? Pak Jokowi.
Seperti Golkar, P3 sebelumnya di Prabowo, kemudian Pak Jokowi.
Biasalah ada partai yang mohon maaf ingin dekat dengan penguasa.
Ingin kebagian menteri di kabinet atau lain-lain, itu hak.
Ya kan? Kami tidak persalahkan.
Apalagi presiden kan butuh dukungan parlemen yang lebih kuat.
Itu sah dan itu biasa di Indonesia.
Kami juga meyakini kalau hari ini kami didukung oleh empat partai di parlemen, satu non parlemen.
Ketika nanti insya Allah dan kami yakin Pak Prabowo Sandi menang 2019.
Pasti 10 partai yang ada di gerbong Pak Jokowi sebagian besar juga ingin ikut.
Dengan partai penguasa.
Itu biasa di Indonesia.
Jadi hal yang biasa lah.
Tapi hal yang biasa, tapi pengikutnya tetap dijaga atau dilepaskan?
Soal pengikut itu kita bisa bedah ya.
Kita bisa bedah apakah kalau PBB sekarang secara resmi yang kita harus hormati dan hargai keputusannya.
Tentu mekanismenya sudah sesuai dengan aturan di internal masing masing partai.
Kita hormati, hargai.
Tapi kan kalau pemilihnya, pengurusnya, kadernya atau calegnya.
Itu kan tidak bisa juga dipaksa.
Karena nanti ada di bilik suara yang tahu hanya dirinya dan Tuhan.
Hanya Allah yang tahu.
Jadi kami sangat yakin, mohon maaf.
Partai PBB yang sebelum memutuskan ke 01 pasti banyak yang juga mendukung Prabowo Sandi.
Ini hasil survei indikator tahun lalu kira-kira Oktober lah.
Gitu ya. Ini saya kebetulan narasumber dengan Pak Burhanuddin Muhtadi.
PKB ini partai Islam ya.
Ini semua bisa saya jelaskan.
Memang PBB tidak dimasukkan di survei.
Karena ini hanya partai-partai di parlemen.
Tapi ingin saya yakini kalau berdasarkan data ilmiah ini yang dilakukan oleh Indikator.
Partai P3 PKB yang sudah sejak awal di pemerintahan.
Kan begitu di pemerintahan.
Berarti ya mohon maaf ini ilmiah ya.
Berarti saya meyakini banyak sekali nanti pendukung simpatisan PBB yang mendukung Pak Prabowo.
apalagi ini kan di ujung ini
Di ujung.
Ini. Ini yang udah bertahun-tahun saja banyak.
Sudah punya hitungannya jangan-jangan? Sudah punya.
Dari teman-teman di lapangan.
Kemungkinan-kemungkinan itu ada saja.
Jadi memang seperti dikatakan oleh Pak Riza ya.
Bahwa kita tidak mungkin bisa mengontrol kader.

Ini bukan hanya masalah PBB, tapi partai mana pun juga.
Seperti tadi beliau katakan.
Hanya Allah Ta'ala, dia dan malaikat barangkali.
Yang tahu di bilik suara itu.
Nah, tetapi kami memiliki keyakinan yang tersendiri.
Karena dasarnya tadi kalau berbicara untuk kepentingan umat Islam.
Saya hormat dengan Pak Sandiaga Uno.
Tapi lebih Kiai Ma'ruf Amin itu lebih mewakili Islam ketimbang Pak Sandiaga Uno.
Jadi dari segi wapres, wapres Pak Jokowi lah yang lebih Islam ketimbang dari Pak.
Saya akan mengutip tadi yang pernyataan yang disampaikan Cawapres nomor 02 Sandiaga Uno.
Yang mengatakan PBB di lapangan yang ia temui.
Ada diskoneksi antara elit dan akar rumput, apakah itu sudah diketahui?
Itu benar terjadi nanti setelah jeda ya.
Bang Yusron, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kemungkinan kemungkinan masih saja terjadi.
Tapi bagaimana memastikan kalaupun memang ada suara yang kemudian harus terbelah.
Ada yang ke 02, 01 juga nggak terlalu banyak-banyak.
Ahmad gitu ya, Bang Yusron.
Tapi kita lihat dulu ini pernyataan dari calon wakil presiden nomor 02 Sandiaga Uno.
Masyarakat bebas maupun partai bebas untuk menentukan pilihannya.
Dan kita hormati keputusan tersebut.
Namun kami yakin dengan 80 hari tersisa, aroma perubahan ini semakin terasa.
Jadi ada diskoneksi karena kemarin kami di Madura, khususnya di Pamekasan.
Teman-teman PBB di sana menyatakan dukungan.
Dan tadi juga waktu kami di Bangkalan beberapa teman-teman PBB.
Jadi ada sebuah diskoneksi antara elit dan akar rumput.
Tapi itu kita maknai sebagai satu keindahan dalam berdemokrasi.
Ada diskoneksi antara elit dan akar rumput, Bang Yusron. Benarkah itu terjadi?
Iya, kalau saya berpikir begini, kita melihat fakta yang lebih jelas.
Sebelum kita mendeklarasikan mendukung Pak Jokowi di dalam acara Rakornas kemarin.
Itu saya sebagai ketua Komite Aksi Pemenangan Pemilu Partai Bulan Bintang.
Sebelumnya telah mengadakan rapat kerja Kapu.
Itu semua DPW DPW kita, 34 DPW kita undang dan semuanya hadir.
Itu ke 34 DPW tertulis menyatakan menyerahkan kepada Ketua Umum Yusril Ihza Mahendra untuk menentukan dukungan ke si A atau B.
Nah, jadi dari situ kita melihat, kalau kita melihat DPW-nya, itu jelaslah bahwa tidak ada satupun DPW yang bocor yang ini ke lain.
Nah, kemudian juga kemarin.
kita sebelumnya melihat
Kita sebelum deklarasi tentu ada rapat pleno dan cukup alot di DPP Partai Bulan Bintang.
Nah, kita rapat pleno di sana.
Kita tidak ingin voting, karena kalaupun juga voting selesai juga urusan.
Tapi janganlah ada yang terluka.
Nah, jadi memang ada sedikit perbedaan pandangan.
Tapi bukanlah suatu perpecahan atau apalah namanya antara ketua Majelis Syuro dengan ketua umum.
Tapi kan ini hal yang biasa.
Ini suatu keindahan kata Pak Sandi tadi barangkali dalam demokrasi.
Jadi sesuai ADART kami, hasil muktamar tahun 2015 itu dinyatakan ya bahwa Majelis Syuro itu tugasnya itu antara lain adalah memberikan saran dan nasihat ya dalam menentukan pilihan presiden ke si A atau ke si B.
Lalu saran tadi boleh diikuti.
Ya, bahasa khususnya.
Ketua umum dapat berbeda pandangan dengan itu.
Udah, ketua umum berbeda pandangan awalnya.
Nah, di pleno kita lihat lagi arah pleno bagaimana.
Pleno menghendaki ke Pak Jokowi.
Ya, pada akhirnya kita tanpa voting dan Pak Kaban pun juga setuju sebagai ketua Majelis Syuro untuk ke.
Sebenarnya gejolaknya lebih kencang ketika Bang Yusril nyebrang menjadi kuasa hukum Pak Jokowi dan Maruf.
Atau ketika kemarin diumumkan secara
ketua umum diumumkan secara pasti arah dukungan politiknya
Sebenarnya begini ya, kalau saya melihat itu hanya riak-riak kecil saja di dalam sebuah samudera yang lebih besar.
Tapi rakyat kecil ada hitungan elektoralnya juga kan bang?
Tentu. Tapi kita bisa melihat mungkin jumlahnya yang berteriak-teriak besar itu hanya 80 orang.
Dan itu umumnya adalah mereka-mereka yang baru saja bergabung ke dalam Partai Bulan Bintang.
Kita sebut saja salah satu contoh, Ahmad Yani.
Mantan anggota DPR RI dari P3.
Yang baru saja kemarin bergabung ke Partai Bulan Bintang.
Kita approve dia sebagai caleg.
Tiba-tiba kan dialah yang membuat deklarasi poros Mekah dan apa segala macam itu kan.
Jadi umumnya orang yang tidak tahu tentang bulan bintang secara dalam.
Dan orang belum mempunyai kecintaan yang mendalam terhadap bola bintang.
Dan belum pernah berkeringat di dalam Bulan Bintang.
Yang begitulah, jadi sedikit jumlah mereka tapi teriaknya besar.
Nah, jadi saya yakin kalau masalah
Koneksi tadi seperti dikatakan Pak Sandiaga.
Antara elit dan akar rumput.
Saya rasa itu tidak terjadi.
Apalagi setelah ini kemarin.
Bahwa jelas secara resmi kelembagaan PBB itu mendukung Pak Jokowi.
Bahwa ada satu dua orang seperti beliau katakan tadi.
Di dalam kotak suara itu hanya Allah Ta'ala, malaikat dan dia sendiri yang tahu. Kan.
Jadi saya kira itu hal yang kecil saja.
Kalau hal yang kecil, hal yang biasa.
Artinya teman-teman yang saat ini yang mungkin dikatakan bisa pemilih PBB.
Juga nggak perlu diganggu-ganggu ya.
Karena BPN juga yakin toh juga akan tetap ke situ gitu ya.
Jadi kami juga sudah menghitungkan.
Kami punya kalkulasi 10 partai di parlemen.
Dan 6 partai lainnya yang non parlemen ya.
Termasuk PBB, PKPI.
Kita punya hitungan.
Tadi kan saya bilang ini survei partai, survei indikator ya.
Dan kita internal setiap partai punya survei.
Apalagi mohon maaf PBB ini kan partai Islam.
Ada partai Islam kan yang juga.
Seperti PAN ya.
Tapi PAN ke Pak Prabowo.
Harusnya PBB lebih Prabowo lagi.
Karena kan Prabowo didukung oleh umat, oleh.
Baru bilang nggak mau ganggu.
Bang, udah diganggu juga nih sekarang. Maksud saya, ya kan. Harapan.
Tapi kan itu harapan kami.
Tapi kami kan menghormati elit partai, pimpinan partai yang telah memutuskan.
Tapi kan lagi-lagi tadi kita sepakat.
Yang memilih itu kan rakyat pendukung konstituen.
Kan ada di bilik suara.
Dan para caleg ya kan.
Nah, caleg juga tahu.
Wah, ini kalau kita dukung paslonnya A atau B, kira-kira mana yang lebih menguntungkan.
Saya yakin para caleg ya.
Termasuk partai-partai Islam seperti PBB.
Mereka lebih diuntungkan kalau mendukung Pak Prabowo Sandi.
Karena Prabowo Sandi punya konstituen umat.
Yang besar, yang kuat gitu.
Yang juga militan.
Jadi kan juga harus ada hitungan-hitungan.
Jadi kami tentu menghormati di satu sisi.
Itu pasti lebih banyak memberikan dukungannya ke Pak Prabowo Sandi.
Dibandingin ke Pak Jokowi.
Ya kalau kita menghormati tentu kita menghormati.
Atau seperti yang Sandi bilang.
Itu kami rahasikan.
Kami rasakan di dapil saya.
Di Cianjur, di Bogor, ya PBB ikut kita terus selama ini.
Sama sama begitu berjuang untuk kepentingan Prabowo Sandi di Pilpres 2019.
Sekarang kalau misalnya apa yang kemudian akan dilakukan?
Kemudian kepada para caleg yang mungkin sudah sosialisasi sejak awal bulan atau akhir.
Sejak awal banget mana-mana menjual Prabowo.
Ini terus bagaimana dong?
Dibebaskan atau bagaimana, Bang Yusron?
Jadi secara resmi, secara kelembagaan itu harus mengikuti garis partai.
Dan partai akan bersikap tegas.
Tetapi ada satu atau dua orang atau tiga empat orang.
Itu saya kira partai mana pun juga itu akan.
Di partai mana pun juga itu akan terjadi.
Tetapi sebenarnya bagi Partai Bulan Bintang, ya, ketimbang kita berbicara masalah presiden.
Tentu tiap partai punya kepentingan tersendiri.
Target kami yang paling utama itu adalah bagaimana mengembalikan PBB itu ke Senayan.
Jadi dulu saya anggota DPR di Senayan.
Tetapi fraksi kita hilang selama dua periode ini.
Sehingga kalau kita bicara koalisi, kemarin sebenarnya Pak Sandiaga Uno itu beberapa bulan yang lalu pernah datang ke rumah Bang Yusril.
Saya juga yang menerimanya.
Sebelum kita memutuskan akan dukung si A atau si B, kita menanyakan format koalisinya gimana.
Oke lah kita dukung Pak Prabowo dan Pak Sandi Uno.
Tapi mereka dukung kami nya gimana?
Bisa-bisa terjadi di DPR Gerindra menang, di presiden pun juga Gerindra menang.
Partai lain habis dong.
Nah, beda dengan di Malaysia, jelas.
Pas Pak Mahathir dengan Pak Anwar Ibrahim koalisi.
Partai Cina, oh sana yang kuat, majukan sana.
Partai India, calon India.
Jadi ada pembagian ini kan pembagian format itu tidak ada.
Memangnya pada saat itu apa yang kemudian ditawarkan oleh Bang Sandi ketika datang? Yang
Yang dirasa nggak cocok nih sama PBB gitu.
Jadi Pak Sandi datang, waktu itu saya yang terima bersama Bang Yusril, ya berharaplah PBB gabung mendukung.
Jadi kita bilang dulu juga dalam pemilu yang lalu kita telah mendukung.
Bahkan dalam Pilgub DKI pun PBB juga mendukung.
Ya, kita bertanya.
Oke, jangan kita mendukung terus.
Kami nya kapan mau didukung?
Partai kami ini sudah dua periode tidak ada di parlemen.
Walaupun di daerah kita punya anggota DPR itu 300 lebih.
Di tingkat dua dan provinsi.
Tapi di pusat kan kita tidak ada.
Nah, di sinilah kami merasa tidak ada keseimbangan.
Di situ sebenarnya juga salah satu alasan kami.
Mengapa pada akhirnya kami memutuskan mendukung Pak Jokowi.
Di samping juga alasan tadi masalah Kiai Ma'ruf dan Pak Sandi.
Tapi juga menarik adalah mengapa kemudian sekarang ada istilah tuduhan membelot nih.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Karena kalau membelot itu.
Ada yang diberikan, kemudian saya punya ada.
Kenapa PBB membelot rahasia, bukan rahasia negara tapi rahasia-rahasia lah.
Oke, ada rahasia-rahasia ya, ada rahasia-rahasia.
Rahasianya kuadrat di sana.
Ya, itu seperti saya katakan di awal tadi, dinamika politik itu amat tinggi.
Nah, jadi perubahan itu hal yang halal saja terjadi.
Tetapi tentu kita harus punya prinsip sebagai sebuah partai politik. Ya.
Nah, kita sejauh ini memang belum pernah katakanlah menyatakan ibarat pasangan menikah.
Dengan pasangan Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno, apalagi ada maharnya, tidak.
Jadi memang kita dulu arahnya ke Pak Prabowo.
Ya, kekhawatiran kita dulu kan takut presiden itu hanya calon tunggal.
Itu kita mau menjaga demokrasi, maka kita agak keras terhadap Pak Jokowi.
Bukan apa? Kalau calon tunggal itu membahayakan.
Nah, maka suara keras ke Pak Jokowi lebih mengarah ke sana.
Nah, kemudian setelah Pak Jokowi, Pak Prabowo muncul, tentu kita juga.
Ini sebagai sebuah alternatif.
Nah, tetapi setelah kita
Lihat lebih dalam, ya termasuk yang tadi, ya koalisi keumatan itu.
Kan untuk umat Islam.
Ya kalau umat Islam, Pak Ma'ruf lah yang lebih tepat dipilih, bukan Pak Sandi.
Saya hormat Pak Sandi sebagai saudagar, sebagai apa, saya hormat.
Tetapi untuk mewakili umat Islam sekarang Kiai Ma'ruf lebih ini.
Jadi itu sikap kami semacam itu didasari oleh logika.
Dan sebenarnya sama sekali tidak ada pembelotan apa pun di sini.
Karena kita memang belum ada Belum ada ikatan. Belum ada ikatan. Oke.
Jadi ibarat orang itu nikah juga belum.
bagaimana dikatakan itu
Ya, tadi saya mengomentari Pak Hasim.
Pak Hasim itu kan bukan politisi ya.
Pak Hasim itu pengusaha.
Dia lurus-lurus hitam putih aja.
Jadi mungkin bahasanya harus dipahami.
Jadi mungkin maksudnya kan dia kaget Hasim.
Selama ini Pak Yusril 4 tahun mengkritisi luar biasa.
Pak Jokowi kok tiba-tiba sekarang dukung Pak Jokowi.
Ya tentu orang seperti dia akan kaget ya.
Dia kan hitam putih, dia lurus aja pikirannya.
Kalau saya ini politisi, ya mungkin melihatnya ya.
Namanya politik itu kan ada hitungan-hitungan.
Mungkin Pak Yusril punya hitungan lain ya.
Dengan memberikan dukungan Pak Jokowi, kita hormati, kita hargai ya.
Tentu Pak Hasim juga memahami, mengerti, akan menghormati, menghargai.
Sekalipun mungkin dia pribadi yang kaget ya.
Memang tidak ada, belum ada komitmen, belum ada apa pun perjanjian-perjanjian.
tidak ada tidak ada
Kita nggak ada komitmen dalam arti pragmatis, tidak ada.
Tentu kita punya komitmen yang sama ingin membangun bangsa.
Mesejahterakan rakyat, memperjuangkan kepentingan negara.
Itu menjadi komitmen kita bersama ya.
Koalisi Adil Makmur.
Tapi kalau bagi-bagi kursi, bagi-bagi jabatan, apalagi bagi-bagi uang, tidak ada ya.
Dan itulah yang kita ingin bangun ke depan supaya kita tidak punya hutang ya, pada partai-partai.
Tapi sama-sama punya komitmen untuk membangun bangsa negara.
Itu yang disampaikan oleh Prabowo Sandi.
Dan kami yakin nanti insya Allah Prabowo Sandi menang.
Insya Allah PBB juga gabung lah.
Terima kasih Bang Ariza, Bang Yusron.
Terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini di Prime News.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali, tetap bersama kami.